Jangan pernah berharap kalau aku bakalan lepasin kamu.
Kamu itu akan selamanya ada di sana.
Mona, kalau sampai Raja tahu kalau misalnya Mona itu adalah putri.
Raja gak akan mungkin ngelepasin dia.
Dia cuma nanya aku di mana.
Terus dia mau jemput ke sini.
Kenapa sih kamu harus buru-buru pergi?
Karena saya masih punya urusan sama Citra.
Mas, nanti.
aku mau ke rumah
aku mau ke rumah
aku mau ke rumah
aku mau ke rumah

Ingat pesan aku tadi.
Saya selalu akan ingat semua pesan-pesan kamu.
Makasih ya, kamu udah perhatian sama saya.
Kenapa malah jadi akrab begini sih?
Citra juga kelihatan jadi perhatian gitu sama si Roy.
Jangan sampai mereka berdua malah balikan lagi.
Saya semakin gak suka lihat Lemos dekat sama Citra.
Ray.
Clara? Clara nggak ada di rumah. Lagian kamu ngapain nyari Clara? Mona.
Hilang, Om.
Apa Clara ada hubungannya dengan hilangnya Mona?
Gak berhenti-berhentinya dia bikin masalah.
Nggak apa-apa, Raja. Saya nggak apa-apa.
Bentar.
Raja, kamu loudspeaker teleponnya.
Clara, di mana kamu sekarang?
Tadi aku diculik terus.
Aku dipasung, Raja.
Untung aja tadi ada warga pada dengar suara aku teriak-teriak, Raja.
Aku masih takut, Raja, tolongin aku.
Kamu diculik terus kamu dipasung.
Clara, sekarang kamu ada di mana?
Jemput Clara sekarang, Pa.
Kamu ada di mana, Clara?
Aku ada di daerah.
Di ujung jalan Cibubur, Pak.
Papa sama Raja jemput kamu sekarang.
Kamu mau coba macem-macem sama aku, Putri?
Terima kasih.
Oh ya, kamu harus jaga perempuan itu baik-baik ya.
Dan jangan sampai kamu telat ngasih makan ya.
Karena saya nggak mau dia mati sebelum saya dapetin semua yang saya inginin.
Itu cewek tadi udah lo pasung di sini.
Kenapa bisa lepas?
Tidak bisa lepas.
Tadi kita udah cek ulang kok, Bos.
Iya, udah kita rantai.
Percuma gue bayar lo berdua.
Sekarang lo pergi, cari.
mas tolong ya mbak
Sakit sekarang. Anak.

Kasih makan dan minum, Mbak. Ayo dimakan.
Enggak, saya nggak butuh makan, saya nggak butuh.
Apa pun, saya cuma butuh melepasin.
Saya takut ketahuan.
Sama Neng Clara. Nanti yang ada.
Neng Clara kan sadis sekali, Mbak. Ayo dimakan.
Siapa yang udah berani nyulik kamu?
Aku nggak tahu, Pa.
Tapi kayaknya semua ini ulahnya Diego, Pa.
Diego pasti dendam banget mas sama Clara.
Dia berusaha untuk.
Nyulik dan pasung Clara, Pak.
Diego yang ngelakuin ini sama kamu?
Kamu ini kenapa sih? Ada apa?
Saya mau ketemu sama dia. Mana Diego?
Ada apa sih?
Kenapa? Nyari saya?
Tapi bukan begitu cara menghukum anak saya.
Tenang, tenang dulu, jangan emosi dulu.
Aku nggak percaya, ini pasti semua cuma fitnah.
Diego gak mungkin berbuat seperti itu, Roy.
Saya ngelihat sendiri dengan mata kepala saya.
Bodoh kamu, Diego. Kenapa Clara bisa lolos? Habis semua rencana aku.
Jangan kamu nggak ngakuin ya kelakuan kamu ini. Sekali lagi kamu sentuh anak saya. Awas kamu. Όχι.
Sebelum Om terusin omongan itu ya. Sebelum Om terusin omongan itu, dengerin saya dulu.
Mau tahu kenapa saya lakuin itu? Bayi saya, ya? Bayi saya cacat mental gara-gara siapa? Itu.
Clara Clarau. Itu baru pertama, itu baru orang pertama. Orang kedua sekarang, Mona, Mona mana? Mona hilang.
Kalau memang benar ini semua gara-gara Clara, Om dengerin omongan saya. Dengerin omongan saya.
Saya nggak akan pernah ampunin Clara.
Kamu harus istirahat ya.
Aku pergi dulu, ya. Raja, Raja. Raja, aku mohon Raja, kamu jangan tinggalin aku, Raja. Aku takut kalau
Saya penjahat itu datang ke sini. Aku nggak bisa. Aku harus cari Mona. Udah, kamu nggak usah takut ya.
Insya Allah nggak akan terjadi apa-apa. Aku pergi. Raja, Raja, tapi aku takut, Raja. Ah, apaan sih? Mona lagi, Mona lagi.
Coba aja kamu cari itu si Mona sampai ke ujung dunia juga gak akan ketemu.
Jangan pernah berharap kalau aku bakalan lepasin kamu. Kamu itu akan selamanya ada di sana.
Mona, kalau sampai Raja tahu kalau misalnya Mona itu adalah putri, Raja nggak akan mungkin ngelepasin.
Jadi Mona itu putri.
Dan kamu sengaja nyakitin dia.
Di mana Putri sekarang?
Papa mau ketemu sama dia. Dan setelah itu,
Papa akan bawa kamu ke psikolog.
Karena kamu benar-benar sakit jiwa.